di dapur apa yang gak ada
Suka ditegur sama emak gitu. Emak marah sama Ceu Edo. Iya. Berarti emak teh galak. Iya.
Emak galak. Maksud saya bukan begitu. Bilangin ah. Jangan. Iya teh. Di dapur apa yang nggak ada? Semua ada teh. Kompor, panci.
Maksud saya bumbu dapur atau apa?
Kebutuhan buat masak.
Teteh lagi di pasar.
Biar sekalian Teteh beli.
Kok Teteh yang ke pasar?
Sekalian ngantar anak anak sekolah.
Kalau bumbu dapur sih masih ada.
Paling yang buat dimasaknya.
Nanti mau makan siang di warung?
Baru juga jam berapa udah ngajak makan siang.

Kalau nanti saya mau makan siang di warung.
Kalau saya mau makan di restoran atau kafe?
Saya diajak enggak?
Saya dibayarin gak?
Kalau saya yang harus bayarin mah jangan sekarang.
Tunggu nanti aja habis gajian.
Kalau kamu udah gajian.
Ya udah kalau harusnya memang begitu.
Saya lagi kerja.
Gajian masih lama ya?
Nggak tahu, Bos.
Teh Kinasi mau belanja.
Ada Teh Kinasih pengawalan.
Teh Kinasi itu siapa?
Ada Teh Kinasi di pasar.
Teh Kinasi atau Imas?
Biasanya kan Imas yang ke pasar.
Sekarang Teh Kinasih.
Teh Kinasi nolak pengawalan.
Terus gimana ya, Kang?
Kamu pikirin aja sendiri.
Siapa?
Resti. Gimana? Transfer udah masuk. Bagus. Kita ketemu di tempat biasa. Siap.
Nang. Ya, Bos. Si Jenggo udah mandi? Udah, Bos.